Dua murid SMA Negeri 2 Bandung terjatuh saat duduk di dinding pembatas yang berada di lantai 2.
Musibah yang terjadi pada saat istirahat pada Kamis 12 Oktober lalu itu untungnya hanya mengakibatkan luka ringan bagi kedua siswa yang duduk di kelas 12.
Dinding pembatas itu sebetulnya memang tidak difungsikan untuk duduk dan guru-guru pun selalu mengingatkan demi keselamatan para siswa.
Namun kejadian naas tidak dapat dihindari karena memang kejadian terjatuhnya siswa dari lantai 2 di sekolah yang berada di Jalan Cihampelas, Kota Bandung itu belum pernah terjadi sebelumnya.
Selain itu, sekolah juga memastikan bahwa kejadian itu tidak disebabkan karena adanya bullying atau masalah lainnya.
Jadi ketika misalkan anak itu mau memeluk, ya mungkin anak yang satu risih, merasa risih gitu ya, dia mau dipeluk, akhirnya mungkin agak terpelanting ke belakang.
Sehingga anak tersebut yang satu jatuh, nah yang satu dia pegang refleks sehingga ke bawah juga.
Jadi dua-duanya jatuh sebenarnya akibat dari bercanda.
Meski kini kondisi kedua siswa yang jatuh sudah baik, pihak sekolah akan terus mengingatkan para murid, baik secara lisan maupun tulisan, untuk berhati-hati saat berada dekat dengan dinding pembatas di koridor lantai 2.
Pasalnya dinding pembatas itu memiliki ketinggian lebih dari
4 meter dari permukaan tanah.
Untungnya terdapat kanopi yang menahan jatuhnya dua orang siswa dan mereka juga jatuhnya ke taman, tidak ke lantai yang keras, sehingga cederanya tidak terlalu parah.
Para murid beranggapan pihak sekolah sudah cukup memberikan fasilitas dan pengarahan untuk senantiasa menjaga keselamatan.
Sebenarnya kalau dibilang
Aman sih aman, karena di koridornya itu ada pembatasnya, dan pembatasnya itu emang cukup sekedar cukup aja buat anak SMA, karena tingginya juga 100 cm, jadi lumayan untuk duduk di situ tuh harus ada usaha lebih gitu.
Kalau dari sekolah sendiri itu sering mengingatkan secara verbal, baik saat upacara ataupun saat pembinaan wali kelas. Dan ketika jam mata pelajaran berlangsung pun guru mata pelajaran pasti selalu mengingatkan jangan bermain-main di sekitar pembatas, serta jangan, intinya jangan bermain-main lah.